Tujuan utama kampanye, debat itu kan salah satu metode kampanye.
Tujuan utama kampanye adalah menyampaikan visi misi program kepada masyarakat.
Sehingga masyarakat tahu, paham, dan menggunakan referensi itu sebagai cara dia untuk menentukan pilihannya.
Jadi justru nanti kalau itu tidak tersampaikan dengan baik, tujuan utama kampanye tidak tercapai.
Tetapi kami juga memahami pasangan calon ini juga tetap akan diuji kompetensinya, kapabilitasnya.
Maka di dalam 4 segmen dari total 6 segmen itu kita bagi berimbang.
Segmen menjawab pertanyaan.
Yang telah kita lebih dahulu sampaikan kepada masing-masing paslon kisi-kisinya.
Tetapi dua segmen itu juga menjawab pertanyaan yang tertutup.

Paslon 01 bertanya kepada paslon 02, paslon 02 bertanya kepada paslon 01, dan akan saling menanggapi.

Yang kedua terkait dengan perdebatan tentang kenapa KPU kemudian mengurangi jumlah panelis.
Karena begitu banyak perdebatan.
Kami bersama-sama membahas dan memusyawarahkan keputusan apa yang kita ambil.
Untuk menyelesaikan perdebatan yang panjang beberapa hari itu.

Jadi jangan kemudian dituduh macam-macam.

Ada beberapa tweet yang sudah menyerang secara pribadi pada saya.
Bangsa ini jangan sampai digiring, digulirkan isu-isu yang negatif terus-menerus.
Sehingga semuanya itu terbangun pikiran-pikiran negatif.
Mari sama-sama kita mengembangkan pikiran yang positif.
Supaya perjalanan pemilu ini makin hari makin baik.
Kredibel, dipercaya oleh masyarakat.
Terkait dengan sosialisasi penyampaian visi misi.

Mendesain acara tersebut.
Perlakuannya sama dan setara.
Tetapi ketika kelihatan tidak sama,
Maka untuk tetap visi misi itu agar.
Tersampaikan lebih luas kepada masyarakat.

Karena di luaran itu yang beredar statement-statement yang mengatakan.
Karena 01 nggak mau tanggal 9, 02 maunya pokoknya macam-macam lah. Bahkan ada
Yang mengatakan, dan ini lebih kejam lagi menurut saya itu, penyampaian visi misi di lima.

Tidak perlu sampaikanlah. Nah, akhirnya KPU bersama-sama dengan masing-masing paslon memutuskan.

Dipersilahkan ditentukan oleh masing-masing paslon. Dan
Tadi saya pikir diingatkan oleh beberapa pihak dan ini penting menjadi perhatian. Kalau KPU menjadi
Penyelenggaranya itu sosialisasi jauh lebih rileks, lebih aman, tidak terikat berbagai macam.
Ketentuan. Tetapi kalau masing-masing paslon yang menyelenggarakan kegiatan itu menjadi
Kegiatan bernuansa kampanye gitu ya, maka perlu diperhatikan regulasi-regulasi yang
Mengikat tentang pelaksanaan kampanye. Saya pikir itu dari KPU. Saya persilakan 01 untuk.
Menyampaikan beberapa hal. Terima kasih Ketua KPU, yang saya hormati Ketua KPU dan juga kawan-kawan.
Dari tim kampanye pasangan 02 dan kawan-kawan media.
Yang pertama-tama, rapat hari ini tadi sudah disampaikan menyepakati hal-hal yang terkait.
Dengan rundown debat untuk acara tanggal 17 Januari yang mana temanya tetap masalah.
Hukum, HAM, korupsi, dan terorisme seperti yang sudah disepakati dalam proses sebelumnya, dan kami mengapresiasi.
Hal yang berkaitan sangat teknis pun kita juga diajak bicara, seperti juga dalam hal pembicaraan-pembicaraan keputusan lainnya.

Terutama dari tim kami juga yang tidak ikut mengikuti proses rapat.
Jadi kacau balau.

Yang pertama mengenai tadi disampaikan bahwa.
Pertanyaan yang diberikan kepada paslon sebelumnya yang dibuat oleh panelis, saya kira lebih fair karena ya atau tidak selalu saya ini 4 kali jadi tim ses selalu muncul hal yang menyangkut isu pertanyaan bocor.

Nanti kalau ada yang bisa jawab.
Merasa dapat bocoran, saya kira dengan dibuka mendapatkan bocoran.
Karena panelisnya juga ada yang dari usulan.
Jadi pertanyaan menyangkut yang disampaikan kepada panelis saya kira itu lebih fair.
Dan ruang debatnya visi, misi, kebijakan.
Itu bisa disampaikan.
Programnya diperdebatkan atau kebijakannya diperdebatkan.

Bukan hanya program.
Kalau Pak Priyo sudah dengan hanya program masih bisa, Pak.
Kalau saya nanti kegiatannya dikritisi, tidak apa-apa.
Itu yang didebat.
Kalau visi misi didalami saja.

Terkait dengan visi misi silakan.
Itu disampaikan lewat para panelis.
Jadi ini substansinya tidak ada.
Tapi gorengannya ampun-ampun.
Dan kami juga tidak takut.
Kalau itu dengan tertutup nggak takut. Ya.

Karena paslon kami Pak Jokowi dan Pak Kiai Ma'ruf sangat siap mau terbuka maupun tertutup.
Tapi konsensusnya, proses konsensusnya.
Kita sepakat untuk kita berikan pada para paslon.
Supaya ndak ada suudon.
Mana yang bocor, mana yang tidak.
Buka aja sekalian.
Nah, soal yang tertutup itu masing-masing akan ya mengkritisi di debatnya.

Yang kedua mengenai Mas Bambang Widjajanto sebagai panelis.
Saya tegaskan dari pasangan.
Tim ses memang menyampaikan surat kepada KPU terkait dengan hal yang menyangkut ketidaknetralan karena tertuang di dalam keputusan KPU.

Wijayanto. Mengenai masalah pengalaman, kita tidak meragukan dari tim SES 01 maupun paslon tentang kemampuan dan pengalaman dari Mas Bambang Widjajanto.
Nah, ini terungkap bahwa dalam rapat pertama, rapat kedua, rapat ketiga kita tidak pernah mempersoalkan hal yang menyangkut Mas Bambang Widjajanto.
Hanya pada saat rapat keempat waktu itu kami menyampaikan surat karena ada pasal yang menyebutkan bahwa keputusan 1096 di dalam.
Bahwa Mas Bambang, sekali lagi mengenai kompetensi dan pengalamannya kami akui pernah terlibat atau pernah menjadi tim sesnya Pak Anies dan Pak Sandi waktu gubernur itu sebagai tim ses resmi.
Nah, yang kedua, sampai hari ini sewaktu Pak Sandi jadi Wagub pun Mas Bambang juga membantu di dalam tim apa yang namanya pengawasan program perencanaan percepatan pembangunan di DKI.
Atas dasar itulah kami menyampaikan surat kepada KPU tentang keberatan untuk panelis atas dasar peraturan.

Dan kemudian dibahas di dalam rapat, akhirnya dua Pak Adnan sama Mas Bambang itu sebagai panelis tidak jadi diikut sertakan.
Dalam artian secara formalnya menurut KPI memang belum pernah.
Belum pernah ada satu keputusan soal Mas Bambang dan kami mengajukan mengenai masalah korupsi.
Kami sepakat dengan ketua KPU ketua KPK dilibatkan sebagai panelis.

Ketua KPK yang akan nanti memberikan konten mengenai pemberantasan korupsi.
Itu perlu kami sampaikan.
Kami tidak nutup-nutupi bahwa memang kami mengajukan surat resmi dari 01 mengenai Mas Bambang.
Tapi bukan berarti merendahkan kompetensinya Mas Bambang secara keilmuan dan pengalaman.
Itu yang perlu kami sampaikan.
Tidak ada masalah apa pun dengan Mas Bambang, kecuali memang ada pasal yang memberikan kriteria-kriteria dan prasyaratnya.
Yang kedua mengenai debat, mengenai hal yang terkait dengan masalah visi misi.
Visi misi itu sebenarnya awal muawalnya ya dari kita pengen kok ini 6 bulan lama sekali.
Besok lagi kalau habis kampanye damai langsung diberikan visi misi, kan begitu.
Dan akhirnya muncul antara dua versi.
Keinginan paslon 01 menyampaikan visi misinya.
Dan kami melihat bahwa visi misi sudah disampaikan di dalam setiap debat oleh paslon.
Totalnya adalah sekitar 18 menit.
Setiap kali debat, kalau 18 menit kali 5 itu sudah hampir 70 menit sendiri.
Mosok mau diulang lagi di awal, paslonnya menyampaikan visi misi, kemudian per debat itu ada sekitar kurang lebih 18 menit.
Maka saya minta pilih satu.
Mau sekalian 2 jam, kemudian yang debat berikutnya, udah di situ debat saja, nggak ada visi misi.

Itu kepada kami semua untuk menyelenggarakan.
Jadi antara pilihan di depan semuanya atau dihilangkan di setiap season yang 18 menit setiap 5 kali debat.

Itu yang kami jelaskan, bukan kami takut.

Itu yang kita sampaikan.

Ada dari Demokrat yang mengatakan semua persoalan ini.
Saudara si siapa?
Ada Mbak Imelda ikut di sini.
Tapi Ferdinand mengatakan hal ini menjadi suatu persoalan.

Karena Mbak Imelda kan juga manusia yang diutus Demokrat.
Atau dia datang sendiri atas nama pribadi kan enggak.
Harusnya mengikat buat si Ferdinand untuk tidak menyampaikan itu ke publik.
Saya kira itu, terima kasih.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.

Terima kasih, Mas Arya.
Terima kasih, Ketua.

Pertama, kami menyampaikan apresiasi yang tinggi terhadap KPU secara kolektif yang sampai menit ini, sampai hari ini, dan saya doakan sampai berikutnya.

ini perlu saya kemukakan dan saya terima kasih
Ini perlu saya kemukakan dan saya tegaskan karena terutama 5 hari terakhir ini selain kami 02, 01, KPU juga mendapatkan imbas dari ya semacam pembulian, yang bully yang alang kepalang.

Ini sekali lagi perlu saya tegaskan, dari 02, dari BPN Prabowo Sandi tetap menyampaikan penghormatan dan respek.

KPU dan seluruh jajaran KPU yang kami nilai sampai hari ini bertindak adil.

Nomor dua, mengenai kesimpulan keputusan terhadap pertanyaan yang seolah-olah itu dibocorkan.
Jadi saudara sekalian, saya ingin memberitahukan yang bersifat rekonfirmasi dan penegasan.
Bahwa pertanyaan yang disiapkan oleh orang-orang hebat dari 6 panelis ini

Ini untuk menghindari berbagai macam bla bla bla dan seterusnya.
Akhirnya keputusan KPU kami dukung.

Itu beberapa hari sebelumnya dikirimkan.

Dan ini bukan kehendak KPU saja, meskipun sebenarnya Pak Arief dan teman-teman punya wewenang itu.
Tapi menanyakan hal itu kepada kami berdua, baik 01 maupun 02.
Dan kami simpulkan bahwa ide KPU tersebut layak untuk kami dukung.
Begitu ya Mas Arief ya.
Jadi ini bukan karena Pak Arief cenderung geleng ke kanan atau geleng ke kiri.
Ini benar-benar merupakan apa itu rembukan kita bersama.
Dan pertanyaan yang dikirimkan formal kepada kedua pasangan calon presiden tersebut.
Kan bersifat umum.
Yang penting saat itu adalah jaminan.
Capres dan cawapres ini dipastikan kedua pasangan calon ini bisa menjelaskan dan tereksplorasi.
Gagasan-gagasan besar terhadap republik dan negeri yang kita cintai ini sejauh mana.
Jadi sebenarnya itu, dan tidak ada hubungan dengan beberapa sindiran yang agak cukup nyinyir.
yang katakan cerdas serma dan seterusnya

jadi sudah tentu bukan tapi gimana moderator kita tuntun dengan pertanyaan pertanyaan itu

baik kp prabowo maupun pak jokowi
baik kp sandiaga uno maupun yayi maruf amin
Yang ketiga, tentang panelis yang terberitakan heboh sekali di drop.
panelis yang terberitakan
heboh sekali di drop
Saya hanya menegaskan bahwa.

Bahwa memang ada.

Dan saya menghargai itu. Memang itu.

Kemudian diberitahu kepada kita.
Kita diskusi dan seterusnya.

Kemudian mentaati itu.

Ada sedikit catatan yang lainnya.
Ya kita jalan keluar bersama-sama.

Tapi KPU kami hargai.

Kepada kedua belah pihak.
Untuk mencari solusi.
Akhirnya solusi dari
Kemudian didropnya.
Oleh karena itu,
Satunya lagi yaitu.
Teman kita ICW kemudian.
Senang tidak senang meskipun kita semua sedih.
Di drop. Tapi sebenarnya tuh.

Karena saat itu memang belum resmi.
Hanya merupakan ancer-ancer.
Terbaik yang dihimpun oleh KPU.

Ada sekian orang hebat paling top.
Di negeri ini yang kita anggap layak.
Di posisi panelis, gitu ya Mas Arief ya.
Dengan demikian, saudara sekalian, saya tidak bermaksud.
Tapi untuk konteks ini.
Dari BPN Prabowo Sandi.
Menilai sampai hari ini.
Dan kami doakan sampai nanti akhir pemilu.

Tetap dan telah menjalankan tugas-tugas konstitusi mereka.
Dalam ranah-ranah aturan main.
Dan berbagai tata aturan perundangan yang berlaku.
Saya kira itu beberapa hal yang lain.
Dan setelah ini kita usulkan.
Jika ada manakala ada pertemuan semacam ini.
Agak gini biar kalau sendiri-sendiri.

Dikira ini maunya KPU.
Kan kasihan juga kalau kemudian beliau.
Menjadi sasaran tembak suatu hal.

Atau minimal sudah kemudian menjemput dari.
Berbagai pikiran terbaik.
Baik 01 dan.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.